Peristiwa penembakan Brigadir J di rumah Kadiv Propam Irjen Polisi Ferdy Sambo.
Sudah terjadi 9 hari lalu, namun polisi hingga saat ini belum juga menyingkap.
Tabir penyelidikan kasus penembakan yang dipicu.
Dugaan pelecehan seksual kepada istri Kadipropam Ferdy Sambo.
Mengapa penyelidikan kasus penembakan Brigadir J tak kunjung terungkap?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung.
Melalui sambungan Zoom dengan Profesor Muzakir, ahli hukum pidana Universitas Indonesia.
Oke, Prof Muzakir, ini banyak yang mempertanyakan soal dugaan pelecehan seksual.
Yang menjadi pemicu penembakan terhadap Brigadir J.
Analisis Anda seperti apa?
Dengan adanya tanda tanya dari publik, kesangsian ataupun ketidakpercayaan.
Soal dugaan pelecehan seksual yang menjadi pemicu dari penembakan Brigadir J ini?
Ya, menurut saya begini.
Yang pertama ini agak kesulitan dari kepolisian adalah.
Karena dia memeriksa terhadap anggota polisi itu sendiri.
Dan diduga pelakunya adalah anggota polisi.
Dan juga korbannya anggota polisi.
Dan juga kalau itu terjadi benar.
Dan itu juga berhubungan dengan keluarga dari kepolisian.
Jadi saya kira ini adalah agak kesulitan tersendiri.
Yang kedua, yang harus dicermati dalam konteks ini adalah.
Semua pihak tidak boleh menyimpulkan terlebih.
Sebelum ada proses namanya adalah hasil penyelidikan.
Jadi jangan sampai ada kesimpulan-kesimpulan yang dibuat oleh lembaga-lembaga tertentu.
Yang kesimpulan itu bukan hasil penyidikan.
Jangan sekali-kali mendahului hasil penyidikan setelah penyidik bergerak.
Dan tim itu juga bergerak.
Jadi kalau sudah tim bekerja sama dengan tim bergerak.
Adalah dia yang kewajiban atau bertanggung jawab secara penyidikan.
Dialah yang akan menyimpulkan apakah terjadi pelecehan seksual atau bukan atau yang lainnya.
Kalau sekarang sudah ada simpulan seperti itu yang disampaikan oleh banyak lembaga.
Menurut saya adalah itu berlebihan.
Dan itu membawa mempengaruhi dalam proses penyidikan, efeknya tidak bagus begitu.
Tapi dugaan pelecehan seksual ini kan munculnya pertama kali adalah versi dari penjelasan polisi.
Yang kemudian itu ditindaklanjuti oleh psikolog, kemudian ditindaklanjuti juga oleh Komnas Perempuan.
Yang Ketua Komnas Perempuan mengatakan bahwa ada indikasi pelecehan seksual.
Jadi ini tidak timbul begitu saja dari publik, tapi memang sumbernya dari kepolisian, kemudian dari Komnas Perempuan.
Bagaimana ini Prof Muzakir? Padahal kan hasil penyidikannya belum selesai.
Baik, dari pihak mana pun lembaga termasuk kepolisian dan Komnas, jangan menyimpulkan terlebih dahulu.
Jangan menyebutkan terlebih dahulu karena satu tindak pidana atau penyidikan.
Kalau hasil ya sebenarnya pihak kepolisian dalam memberi sendiri juga harus hati-hati dalam konteks ini.
Cukup aja ada.
Dugaan terjadinya tindak pidana, titik saja.
Jangan sampai lebih spesifik.
Kalau spesifik itu adalah bertentangan prinsip pemberitaan atau konferensi pers karena sudah menyangkut produk hasil penyidikan.
Oke, artinya ini terlalu cepat ya menyimpulkan ya.

disampaikan oleh keterangan dari kepolisian
Tidak pernah melakukan.
Atau penyelidikan, dia hanya mengambil dari statement-statement yang disampaikan.
Oleh keterangan dari kepolisian. Itu juga nggak boleh disimpulkan mendahului penyidikan. Saya kira itu bisa istilah bahasanya menyesatkan proses peradilan atau proses penyidikan.
Oke, jadi terlalu cepat kemudian ketika lembaga-lembaga itu memunculkan dugaan pelecehan seksual ya.
Sebelum hasil penyidikannya ini selesai.
Karena sekali lagi itu bisa menyesatkan hasil penyidikan.
Akhir, begitu ya Prof ya?
Itu namanya akan mempengaruhi proses hukum dalam penyidikan.
Karena mereka sudah terpengaruh oleh opini yang dibangun banyak pihak.
Oke, Prof Muzakir saya.
Meminta kejelasan ulang lagi bahwa.
Polisi sebaiknya tidak mendetail dalam membuat pernyataan itu.
Cukup aja diduga terjadi tindak pidana begitu.
Oke, Prof Muzakir, saya ingin tanya.
Kapolri kan sudah membentuk tim khusus ya.
Tanpa melibatkan Komnas Perempuan.
Padahal kita tahu saksi kuncinya ini adalah istrinya Kadipropam.
Irjen Polisi Verdi Sambo, yakni Putri Candrawati.
Seberapa penting sebetulnya keterlibatan Komnas Perempuan dalam tim khusus itu harusnya?
Tapi kan ini akhirnya Komnas Perempuan tidak dilibatkan.
Baik, terkait pelibatan itu.
Itu sesungguhnya diserahkan kepada Kapolri.
Kita bisa bahwa.
Ini tindak pidana itu melibatkan oknum oknum kepolisian.
Mestinya lebih banyak melibatkan instrumen.
Saya memang sebaiknya Komnas Perempuan dilibat dalam tim itu.
Bahkan saya usulkan juga kalau perlu luar daripada lembaga lembaga yang lain yang punya kewenangan penyidikan.
Itu juga dikumpulkan di situ.
Sehingga agar supaya dia adalah bersifat independen dan hasil kajiannya benar-benar profesional.
Jangan tim yang kesimpulannya itu mengambang lagi.
Nanti di pengadilan lebih menghantam lagi.
Tim tim sebelumnya begitu.
Jadi ini terlalu banyak memasukkan unsur internal Polri begitu ya.
Dalam pembentukan tim khusus harusnya lebih banyak melibatkan eksternal.
Karena untuk pengusutan kasusnya supaya tidak mengambang begitu ya.
Dan menjawab pertanyaan publik.
Begitu ya, Prof?
Bahwa tim kepolisian itu sudah ada penyidiknya.
Ini kan pendampingan penyidik.
Bukan kalau kepolisian sudah punya penyidik.
Inilah penyidik-penyidik internal yang profesional.
Yang kedua adalah kalau itu dukungan backup untuk tim yang independen.
Tim independen yang keluar dari kepolisian.
Punya pengalaman melakukan penyidikan.
Saya pernah mengusulkan juga dari TNI sebaiknya dilibatkan juga.
Yang punya kemampuan untuk melakukan penyidikan yang
Profesional lah begitu.
Soal pembentukan tim khusus sudah.
Saya ingin masuk lebih dalam, Prof.
Ini kan banyak sekali seperti dari Komisi 3 DPR juga mempertanyakan.
Soal olah TKP.
Kemudian rekonstruksi yang tidak kunjung dilakukan begitu ya oleh kepolisian.
Dan ini yang menarik ya.
Olah TKP ini barang bukti, rekonstruksi barang bukti.
Terutama ini tidak ditampilkan oleh aparat kepolisian.
Ini bagaimana Prof Muzakir melihatnya?
Setelah sekian lama ada tindak pidana.
Kalau misalnya kita lihat misalnya polisi gelar perkara ataupun rekonstruksi.
Kasus kasus sebelumnya itu langsung cepat ada barang buktinya.
Tapi ini untuk kasus yang melibatkan.
Di internal mereka barang buktinya saja tidak ditampilkan.
Itu menjadi pertanyaan bukan hanya publik.
Tapi dari mitra kerja di DPR juga mempertanyakan.
Olah TKP rekonstruksi juga tidak kunjung dilakukan.
Ya, saya kira begini.
Yang harus dicermati dalam konteks ini.
Tadi sudah saya sebutkan awal saya bahwa kesulitan yang di oleh kepolisian adalah.
Karena pelakunya itu adalah oknum polisi.
Korbannya juga oknum polisi.
Dan yang diduga kalau itu terjadi tindak pidana.
Korbannya itu juga oknum polisi.
Maaf keluarga dari kepolisian.
Dan itu melibatkan para petinggi kepolisian.
Ada perhubungannya seperti itu.
Jadi tingkat kesulitannya tinggi.
Maka oleh sebab itu, kalau tadi ada statement-statement yang belum sampai mendetail itu,
Tingkat kesulitannya seperti itu.
Tapi yang paling penting dalam konteks ini.
Ini memberi pembelajaran kepada yang disebut sebagai profesionalisme.
Sekarang taruhannya adalah profesionalisme.
Kemarin dianggap sebagai sesuatu yang sebut saja tadi adalah kurang sempurna begitu.
Karena kritikan dari lembaga IPR.
Sebut saja dari DPR.
Saya kira itu masukan yang bagus.
Harus ada jawaban dalam bentuk jawaban yang profesional oleh penyidik.
Bukan hanya sekedar nanti akan ditunjukkan bukti-bukti, tapi
Itu harus sampai nanti di pengadilan.
Supaya dia valid. Demikian.
Soal penggunaan senjata.
Kalau tadi Anda katakan bahwa bisa dimaklumi.
Bahwa olah TKP ataupun barang bukti tidak kunjung ditunjukkan.
Karena memang tingkat kesulitan dari kasus ini cukup tinggi begitu ya.
Polisi harus berhati-hati.
Penyidik harus berhati hati dalam menangani kasus ini.
Tapi yang menjadi pertanyaan juga.
Soal penggunaan senjata api jenis Glock yang dipakai oleh Barada E begitu ya.
Ini kan semestinya kalau misalnya.
Menurut aturannya penggunaan Glock itu biasanya dipakai oleh pangkat kapten ke atas.
Tapi ini dipakai oleh seorang ajudan dari Kadif Propam.
Yang pangkatnya masih barada.
Apakah ini kemudian juga tidak menimbulkan keanehan?
Menjadi salah satu fakta yang mestinya dijawab oleh para penyidik?
Jadi kalau dia menggunakan senjata yang bukan miliknya atau bukan yang disebut sebagai standar yang dipakai untuk pangkatan dia, jelas menunjukkan.

Jangan sampai nanti itu proses tim dari independen itu juga harus
Kembali senjata dari mana?
Apakah sidik jarinya si pelaku itu jadi sana juga?
Atau mungkin ada sidik jari orang lain dan sebagainya.
itu tadi saya katakan hati hati dalam mengungkapkan kalau mau masukkan keperangan kepada publik
Hati dalam mengungkapkan kalau memasuki.
Keterangan kepada publik juga harus hati-hati, harus berdasarkan fakta yang benar. Kalau
Dalam ilmu penyidikan itu kan ungkapkan apa yang ada faktanya. Jangan.
Jangan mengungkapkan rencana untuk mencari fakta.
Tapi ungkapkan apa yang menjadi faktanya ya.
Itu harus dicatat oleh teman teman di Bayangkara, teman teman di Polri begitu.
Prof, tapi kalau misalnya dari segi hukum pidana begitu ya.
Anda melihat konstruksi hukumnya.
Memang sudah banyak sekali, termasuk Menko Polhukam juga mengatakan banyak yang janggal dari kasus ini.
Tapi kalau menurut Anda dari segi hukum pidana konstruksi hukumnya memang banyak yang janggal ya?
Atau memang banyak sekali juga kebetulan yang terjadi?
Ya, saya kira begini.
Yang pertama itu adalah kalau dalam kasus pembunuhan atau tindak pidana itu berbasis pada dampak atau akibat. Ya.
Sebut saja ini pelakunya.
Akibat dari pelaku ini ternyata tidak diduga sebagai pelaku.
Tadi korbannya melebihi daripada apa yang dilakukan oleh yang bersangkutan.
Jadi ini bisa ditelusur.
Jadi kalau misalnya saja akibatnya melebihi daripada perbaikannya.
Mestinya wajar kalau dalam pernyataan-pernyataan itu tidak sesuai dengan obyeknya.
Dalam hal ini korban kematian yang bersangkutan.
Saya kira itu penting.
Harus dihargai juga ini korban.
Dan sekaligus keluarga korban.
Jangan sampai dia sudah menjadi korban.
Tindakan tindakan yang mematikan tadi itu.
Terus kemudian dia mengalami victimisasi lanjutan di
Kan karena ada tindakan yang melawan hukum lain.
Jadi oleh sebab itu saya ingin menyampaikan bahwa hati-hati dalam konteks ini memecahkan.
Tadi sudah saya sampaikan.
apa yang disampaikan
Apa yang disampaikan oleh kepolisian.
Harus berdasarkan fakta.
Kalau tidak ada fakta.
Jangan menyampaikan dengan opini.
Itu semuanya jangan.
Saya kira begitu.
Jadi secara konstruksi hukum.
Dari segi pidana.
Anda melihatnya bagaimana, Prof?
Ini kan ada dua yang.
Yang pertama, matinya dari yang diduga sebagai pelaku.
Yang kedua adalah.
Apakah ada korban yang lain atau tidak.
Sampai hari ini.
Itu tidak pernah kepolisian atau lembaga yang lain yang menunjukkan.
Ada nggak korban yang lain?
Yang tadi diduga misalnya.
Atau apa pun yang terjadi.
Jadi kita masih tanda teka-teki dalam satu konteks ini.
Menurut pendapat saya.
Karena ini terkait.
Kalau itu benar kejahatan seksual.
Ya sebaiknya harus.
Polisi harus berhati-hati.
Karena ini institusi kepolisian yang banyak terlibat.
Maka sebaiknya juga harus mencari second opinion.
Di samping lembaga-lembaga kepolisian yang melakukan.
Sebut saja.
Yaitu laboratorium dan.
Sebaiknya juga ada.
Mencari second opinion yang lainnya.
Untuk membuktikan apakah dia.
Sudah memiliki fakta hukum yang kuat dan benar atau tidak.
Supaya rakyat bisa percaya bahwa.
Meskipun dia kepolisian.
Tapi bisa mengungkap tindak pidana yang dilakukan oleh.
Jelas dan tegas.
Oke, jadi harus dicari second opinionnya ya.
Apa yang menjadi konstruksi hukumnya.
Ini saya harus tanya.
Ini jedanya sudah 9 hari.
Kejadiannya pada hari Jumat.
Sekarang sudah jeda 9 hari.
Sudah berlangsung 9 hari.
Pasca kejadian penembakan.
Tapi belum ada tanda-tanda selesai.
Menurut Anda penanganannya lamban?
Atau terlalu berhati-hati?
Ya, menurut saya.
Yang kedua adalah harusnya dalam.
Kalau itu banyak melibatkan.
Banyak melibatkan oknum kepolisian yang terlibat dalam proses itu, entah itu.
Menjadi korban atau jadi
Pelaku.
Atau terlibat dalam.
Satu konstruksi yang lain.
Ya sebaiknya itu segera ditarik ke.
Dan Mabes Polri adalah.
Melakukan penyidikan dengan menggunakan.
Penyidik-penyidik yang jabatannya lebih tinggi.
Supaya proses hukumnya itu lebih fair.
Karena dianggap bahwa 9 hari tak ada progres ya.
Sebaiknya cepat diambil alih oleh.
Penyidik-penyidik yang profesional.
Yang jabatannya lebih tinggi daripada.
Oke, kita tunggu bagaimana nanti langkah Kapolri.
Apakah akan mendengar tadi?
Masukannya dari Prof Muzakir.
Karena ini sudah terlalu lamban.
Tidak ada kejelasan.
Belum ada titik terang.
Sebaiknya kasus langsung ditangani.
Oleh Mabes Polri begitu.
Agar penyidik-penyidik yang lebih berpengalaman.
Atau pangkatnya lebih tinggi.
Bisa menangani kasus ini.
Dan keadilan bagi siapa pun di sini.
Yang menjadi korban.
Ini bisa ditegakkan.
Sekali lagi tadi mengutip.
Apa yang disampaikan oleh Prof Muzakir.
Yang harus disampaikan adalah.
Aparat kepolisian adalah fakta.
Bukan rencana yang ingin disampaikan.
Begitu ya, Prof ya?
Terima kasih sekali.
Juga dengan opini ya.
Jangan dengan opini.
Jangan bercampur dengan opini.
Oke, terima kasih sekali.
Ahli hukum pidana Universitas Indonesia.
Atas penjelasannya yang sangat komprehensif.
Untuk CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Prof Muzakir.
Sehat walafiat.